Kalau di kop mau?
Maksudnya Kakak Pur tadi itu apa?
Amin sama Tisna itu kan temenan.
Terus sekarang mereka marahan.
Walaupun mulut dibungkam.
Cekat, cekat, cekat, cekakak.
Udah mau tutup.
Siapa yang mau beli?
Gue kagak ngeliat dia.
Ke mana ya, Pok?
Nanya aja sama si Amin.
Nanya sama gua.
Segarnya bikin bugar.
Tadi dicariin sama si Pur.
Maaf, saya lagi ada urusan penting.
Dikasih tahu salah.
Nggak dikasih tahu salah.
Boleh.
Terima kasih, Kang.
Sama kakak.
mba ni tercerang
Kang, udah nyampe.
Akang bisa turun sendiri nggak?
Turun sebentar mah.
Proyek lo tembus sampai kagak?
Proyek lo tembus sampai kagak?
Gue butuh ikut, bukan butuh doain.
Kalau Kakak Amin?
Sekarang udah dapat kerja belum, Kakak?
Oh, kalau itu.
Gue nggak tahu.
Gue taunya Amin itu pagar makan tanaman.
Kang Tisna udah mendingan.
Kalau di kop mau?
Maksudnya Kakak Pur tadi.
Itu apa?
Amin sama Tisna itu kan temen.
Terus sekarang mereka marahan.
Pak, panas.
Beneran nggak apa-apa. Saya ngedeketin Neng Rika. Panas. Kan kemarin udah saya bilang, Kang.
Kalau saya rela Kang Amin deketin Neng Rika. Terima kasih, Kang. Kang Amin, Kang Amin mau ke mana?
Ke rumah Neng Rika. Kang Amin. Kang Amin. Masya Allah, Kang Amin. Kang. Kang Amin.
Det, kenapa kagak gua anterin aja sih lo ke tempat Babe? Gak usah, Jak. Gue takut ngerepotin lo.
Kagak, lo kan udah bantuin gua. Makasih ya. Soal proyekan gimana, Det? Gua udah nggak ikutan. Tapi kalau lo
Mau ikut, ntar gue bilang sama temen gue. Lalu kenapa kagak ikut? Temen gue cuma minta tolong doang, nggak ada bayarannya.
Kang Amin. Kang. Aduh. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Masya Allah. Masya Allah. Kang Amin. Kang. Ini nyepotinya gimana? Aduh.
Masya Allah, ya Allah. Bapak, gimana ini, Pak? Aduh, aduh, nggak sampai lagi, aduh, aduh, aduh. Aduh.
Kang Amin, aduh.